Kebaikanku. Aku sangat kewalahan.
Mari bermain lagi.
Karena aku masih ingin bermain denganmu. Aku menang. Lagi-lagi kau kena, Badut. Lucu sekali, Badut. Kau terguling-guling di tanah. Aku menyesal tidak.
Ia bisa menjadi kekuatan hebat.
Untuk membunuh Kian Santang.
Dan keluarganya serta.
Itu sangatlah sakit. Aku mohon.
Senjata! Senjata!
Jaga Dewa Batara.
Kekuatan mereka berdua.
Sungguh sangat dahsyat.
Hingga membuat awan mereka menyatu.
Dan membuat tempat ini.
Ada apa yang sebenarnya terjadi?
Benar, Syekh Nurjati. Aku bisa mengetahuinya. Salah satu dari mereka.
Adalah putraku Kian Santang. Dan satu lagi, aku belum tahu siapa dia. Kakanda, Dinda rasa putra kita.
Dengar, ini kesempatan kita untuk menghabisi Siliwangi. Kita serang dia bersama-sama selagi dia
Siapa kalian? Keluarlah!
Nanda Prabu, kerajaan besar Japura sederajat dengan kerajaan besar Pajajaran. Sederajat.
Semua orang sudah tahu bahwa kerajaan Japura adalah kerajaan yang di bawah naungan kerajaan.
Pajajaran. Aku tidak sudi harga diriku diinjak-injak oleh Kian Santang. Sementara dia mengambil alih.
Aku harus kembali kepada Pajajaran.
Nanda Prabu Surawisesa mendengarkan perkataan Uwa.
Wak mohon Nanda Prabu.
Kapan dalam hidupku
kapan dalam hidupmu
Mendengarkan saran.
Karena semua saranmu.
Aku menjadi menderita, Wak.
Luntah. Tak tahu.
Di mana, Wak? Nanda Prabu.
Tapi ini juga demi kebaikanmu dan kebaikan ibunda tercintamu, Rai Kentring Manik.
Tenang, Nanda Prabu.
Menjadi raja di Japura.
Bukanlah raja yang hina, Nanda Prabu.
Ingat itu, keponakanku.
Aku sangat menyesal telah mendengarkan semua saran.
Aku kehilangan segalanya.
Astagfirullah. Apa yang ia lakukan?

Kenapa kalian begitu licik?
Ingin membunuh keluargaku di pesta perjamuan.
Dengan cara licik lah.
Kami bisa membunuhmu dan juga keluargamu, Siliwangi.
Apakah tindakanmu ini karena kau sakit hati padaku?
Karena tempoh hari aku tidak bisa menyelamatkan Gandasuli.
Ketika dia terkena jebakan.
Pati Manggala dan Dewi Menduza.

Jangan kau ungkit-ungkit lagi.
Masalah istriku Siliwangi.
Lalu kenapa kau berbuat licik seperti ini?
Aku
Kau terlalu banyak berbicara.
Sebentar lagi ajalmu akan tiba.

Aku
silawahi kamu mengunuh keluarga ku di pesta perjamuan

Aku
Aku akan menang.

Aku akan menang.

Aku
keluarga ku di pesta perjamuan
Sungguh begitu tega.
Kamu bicara itu kepada
Semua yang kukatakan adalah kebenaran.
Dan semua saranmu adalah
Sudah tidak mempunyai sopan santun kepada uakmu.
Kamu jangan bicara sembarangan kepada uakmu.
Semua yang kukatakan adalah benar.
Dan semua ini harus disudahi.
Hadapi aku sekarang. Putraku, cukup.
Emosimu, putraku. Sudahlah. Sudahlah, Rai.
Bisa menenangkan amarah putra.
Keluarkan seluruh amarahmu.